Tapi Candy bukan anakku, Mas. Candy cuma mengingatkanku sama.
Sama anak perempuan. Halo? Halo, Ken. Ken, ini Terry. Terry, kamu tuh kenapa sih kemarin pakai ngoyor?
Aja. Maksud kamu tuh apaan? Padahal aku tuh udah... Udah maaf, maaf Ken, maaf deh, maaf banget. Tapi
Sekarang ada yang jauh lebih penting kan dari itu. Apaan sih, Ter? Emang kenapa?

Sekarang kamu siap-siap, nanti sore aku jemput ya. Oke? Ya udah, dadah. Kamu nih Ter, ada-ada aja deh. Kamu ngapain sih ngeliatin aku kayak gitu? Oh, enggak apa-apa. Jujur. Serius nggak apa-apa. Kenapa sih? Ya, enggak apa-apa. Yaudah, yaudah kita nyalain musik yuk. Ya. Ah, iya. Ini. Apaan sih, Ter? Enak aja kamu ini. Yaudah, makan lagi. Tumben kamu. Ken, aku mau ngomong. Ngomong apa? Nggak jadi deh.
Aja makan, makan, makan. Eh, ngomong apa sih, Terry? Eh, Terry serius, aku tuh jadi penasaran tau gak? Jelek lu. Apa sih, Terry? Ken, gimana tadi? Makannya kenyang nggak? Kenyang banget, Ter. Makannya juga enak.
Lagi. Makasih loh udah nraktir. Iya dong, soalnya hari ini kan. Hari ini kenapa? Apa-apaan sih, Pak? Buat apa pakai kamu catat dan
Kamu datangi panti asuhan Candy yang udah aku gusur itu, Ma? Ini. Nini! Buat apa kamu
Simpan kaos kaki bayi perempuan itu? Itu kaos kaki bayi perempuan, kan? Yang pasti itu bukan punya Terry.
sampai jumpa di video selanjutnya
Tahu kenapa lagi tuh. Ah, iya, iya deh, Pan, mendingan kamu pulang duluan aja, urusin si Oji.

Gak apa-apa, itu juga rumah udah deket kok. Ya. Ya udah kalau gitu.
Titip salam sama Tante Indri ya. Iya. Kamu hati-hati ya.
Bela-belain Candy selama ini. Kamu pergi dari rumah demi Candy. Jawab, Elva. Ternyata Candy
toh candy bukan anak kamu kan
Aku, Pa. Sebelum aku menikah sama kamu, memang aku sudah punya.
Perempuan. Tapi anak itu aku titipkan sama saudaraku. Dan saudaraku meninggal. Dia
Akhirnya dia menitipkan anakku ke panti asuhan.
Ah! Udah, sekarang kita pulang. Toh Candy bukan anak kamu kan? Ayo pulang sekarang. Enggak, Pak. Enggak. Aku nggak mau pulang. Aku nggak mau meninggalkan Candy sendirian. Apa? Kamu lebih memilih Candy daripada aku, Elva? Ya! Candy itu bukan anak kamu! Elva! Kamu! Pa! Ah! Ah! Kurang ajar. Kurang ajar.
Bisa-bisanya dia lebih memilih anak kurang ajar itu daripada aku.
Lihat saja nanti. Lihat aja kamu, Mama.
Aku akan kerahkan berbagai macam cara biar kamu.
Bisa kembali pulang ke rumah.
Gara-gara tante, kamu jadi ikut terlibat dalam masalah ini.
Tante gak salah apa-apa.
Pasti masalah Tante dengan Om Ferdinand tuh cuma salah paham.
Lebih baik sekarang Tante susul Om Ferdinand.
Tante pulang dan jelasin semua sama Ferdinand.
Candy yakin pasti Om ngerti kok.
Kamu gak apa-apa kan, sayang? Kamu gak marah kan?
Kenapa Candy harus marah?
Candy gak marah sama sekali kok.
Cuman Candy pengen tanyain sesuatu sama tante.
Apa bener Candy ngingetin tante sama anak perempuan tante?
Kini hanya untaian kata, hanya itu.
Aku punya.
Tadi pas Om Ferdinand bilang kalau Candy adalah anak tante.
Candy tuh senang banget denger ya.
Dan Candy harap Tante bakalan bilang kalau Candy itu anak Tante betulan.
Ya ternyata bukan.
Coba kok Candy emang anak betulan tante.
Candy pasti senang banget, Tante.
Impian Candy berlebihan ya?
Kamu gak perlu minta maaf sama tante.
Tante malah senang banget.
Karena udah nganggap tante sebagai mama kamu sendiri.
Kamu sudah mengingatkan tante dengan anak tante sayang.
Kalau Mama belum bisa kasih tahu kamu yang sebenarnya.
Mama senang sekali.
Kamu punya perasaan yang sama seperti Mama.